Tadinya saya mau fotoin produk pakai kamera.
Tapi waktu konsultasi sama Teh Serena.
Bukan cuma di tiga titik.
Akan di 4, 5, sampai puluhan, mungkin ratusan titik.
Kita punya bisnis besar yang modalnya cuma peluit.
Ini bisnis bagus.
Siapa yang tadi dihajar?
Tadi yang kedua kali.
Siapa yang ngejar kamu?
Saya nggak kenal.
Kamu udah dua kali dihajar.
Yang ngajar kamu orangnya sama.
Sama seperti di jalan.
Kita nggak tahu.
Ini teror siapa?
Kita baru akan tahu kalau mereka kalah.
Karena nanti akan muncul dengan sendirinya.
Kita harus menunggu mereka kalah.
jangan terlalu menunda dan tetam
jangan ber gundu itu
jangan secara terakhir
Tadi makan bakso.
Kamu atau Roy?
Setiap kalian makan.
Selalu Roy yang bayar.
Dia bukannya belum kerja.
Punya uang dari mana?
Mungkin dari orang tuanya.
Kalau nggak kuliah.
Kerja apa aja.
Bapak nggak suka.
Kalau dia bayarin jajan kalian.
Pakai uang dari orang tuanya.
Saya tunggu besok.
Sama wakil komandan.
Udah di rumah?
Bapak titip pesan.
Kalau nggak kuliah,
Kerja apa aja?
Bapak nggak suka.
Kalau kamu bayarin jajan kita.
Pakai uang dari orang tua kamu.
Apa itu artinya syarat?
Supaya hubungan kita.
Direstuin sama bapak kamu.
Bapak nggak ngomong sampai ke situ.
Temen aku mau jualan baju.
Aku mau minta kerjaan.
Ke temen kamu yang mau jualan baju?
Kamu mau kerja jadi pelayan toko?
Temen aku gak buka toko.
Kamu kerja jadi bagian apanya?
Temen aku bilang.
Semuanya mau dia kerjain sendiri.
Masa kamu kerja di teman kamu?
Terus semua mau dikerjain sama temen kamu.
Mau nyari teman yang bisa foto.
Terus punya kamera.
Jelek atuh teh.
Pakai HP yang bagus.
Masalahnya HP aku jelek.
Aku nanti cari kerjaan.
Seperti bapak kamu bilang.
Kerjaan apa aja?
Jadi tukang parkir.
Masa aku jadi tukang parkir?
Kalau kamu nanyain kerjaan ke saya.
Saya cuma bisa bantu nyariin kerjaan jadi tukang parkir.
Kamu gak punya temen?
Tanyain ke temen kamu.
Teman-teman saya ya sesama tukang parkir.
Atau kerja jadi calo di terminal.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Cirebon. Tasik. Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Dari mana, Wil?
Terus lewat sini.
Tasik, Tasik.
Ledang, ledang, ledang.
Bukannya dari tempat teman-teman markir.
Ada Kang Cecep.
Ada Kang Murad.
Ada Kang Ujang.
Sama Kang Ujang itu siapa?
Udah dulu ya nelfonnya.
Kuping aku udah panas.
Aku juga udah mau pulang.
Hati-hati di rumah.
Masa aku yang disuruh hati-hati di rumah?
Udah perhatian sama aku.
Iya, sama-sama. Sampai ketemu besok.
Semua sudah berjalan sesuai order.
Anak buah saya sudah cek ulang.
Di titik 1 dan 3 sudah benar-benar clear.
Pasar juga udah dicek lagi.
Orang-orang yang pegang di pasar.
Kelihatannya belum paham.
Apa artinya itu gak boleh?
Tadi sudah dikasih pelajaran lagi sama anak buah saya.
Kita besok nggak usah datang dulu.
Produk pakai kamera.
Tapi waktu konsultasi sama Teh Serena.
Katanya pakai kamera HP aja.
Biar nggak keluar budget buat yang moto.
Kalau pakai kamera HP, bagus nggak?
Kata Teh Serena.
Pakai HP yang bagus.
HP kamu bagus gak?
Pakai HP siapa?
HP saya juga nggak bagus.
Pakai HP Teh Serena.
Dia mau minjemin HP-nya.
Katanya Teh Serena besok mau ke sini.
Gak aku pikirin dulu.
Setelah itu aku baru mikir.
Nanti gimana kalau aku ketemu Kang Ujang lagi?
Itu karena sebetulnya.
Di hati yang paling dalam.
Teteh masih berharap sama Kang Ujang.
Ih, apaan sih?